Bakal sembuh sendiri. Lagi pula.
Aku nggak mau dokter Panji.
Tahu kalau aku sakit jantung.
Aku nggak mau dokter Panji tahu kalau
Aku kambuh lagi, San. Aida, ya.

Yang penting kamu diperiksa dulu. Aduh. Ya.
Untuk melamar Indira dan.

Tapi kenapa mendadak seperti ini?
Ma, udah dong. Restuin kita ya. Aku cuma nggak mau.
Ditunda lagi. Iya, iya. Pasti Mama merestui.
Kalian. Nanti Mama akan bantu.
Makasih ya, Ma. Ya udah kalau begitu saya pamit.
Dulu, Tante. Saya masih banyak.
Begitu menentang dan gak mau nikahin.
Bisa berubah secepat ini?
Pernikahan kita.
Aku ya, Ra. Aku terpaksa ngelakuin semua ini. Karena aku sayang.
Sama Riza. Dan aku.
Aku harus nikah sama kamu, Za.
Walaupun aku harus berpura-pura jadi Indira seumur hidup aku.
Apa maksud omongan kamu barusan?
Mama ngomong apaan sih?
mama mama mau apaan sih
Dengar sendiri barusan.
Kalau kamu berpura-pura jadi Indira.
Jawab dengan jujur.
Sial, aku harus gimana sekarang?
Kamu Nafa sama Indira.
Ma, aku tuh Indira, Ma.
Mama.
Mama kok nggak percaya sih sama aku?
Kenapa Mama selalu curiga sama aku?
Mama lebih mau Nafa yang hidup ya daripada aku.
Bukan begitu maksud Mama.
mama mama udah dong ma
Ma, aku adalah Indira, Ma.
Tolong percaya sama aku, Ma. Aku.
Sedih kalau.
Mama curiga terus.
ada siapa nih

Ya Allah.
Memang dia ini benar.
Dia ini bukan Indira.
Aku harus bagaimana?
Untuk membuktikan semua ini.
Aida, kita ke rumah sakit sekarang ya.
Biar kamu diperiksa.
Aku nggak mau ke rumah sakit.
Aida, jangan kayak gini dong.
Aida, aku nggak mau kamu kenapa-napa. Udah kita.
Kita periksa ya.
San, enggak, San.
Aku nggak apa-apa, nanti aku juga bakal sembuh sendiri.
Lagi pula aku nggak mau dokter Panji tahu.
Kalau aku sakit jantung lagi.
Aku nggak mau dokter Panji tahu.
Kalau aku kambuh lagi, San.
Aida, ya udah gini.
Kalau kamu nggak mau ke rumah sakit itu,
Kita ke rumah sakit yang lain.
Yang penting kamu diperiksa dulu.
Kondisi jantung saudara Aida.
Tidak terlalu bagus.
Apalagi jantung itu.
Jadi harus benar-benar mendapatkan perawatan.
Kamu pasti menghentikan pengobatan.
Untuk jantung kamu itu kan?
Makanya jantung kamu.
Jadi bermasalah seperti ini.
Nggak minum obat itu.
Kamu nggak bisa menghentikan.
Dari dokter yang pernah menangani.
Pencangkokan jantung kamu itu.
Iya dokter, tapi.
Saya nggak punya uang untuk.
Tebus biaya obat-obat itu, dokter.
Biar gimana pun juga.
Kamu tetap harus meminum obat itu.
Dok, tolong dibuatkan resep obat itu ya, dok.
Biar saya tebus di apotek nanti.
San, jangan, San.
Biar aku aja yang cari uang untuk
Pengobatan aku sendiri, San.
Dok, tolong ya dok.
Tolong dibuatkan resep itu.

Saya beli setengahnya aja deh, Mbak.
Jangan, San, jangan.
Jangan, aku makasih banget sama kamu.
Tapi aku nggak enak.
Kayak aku ngerepotin dokter Panji.
San, enggak, San, jangan.
Mbak, sebentar ya.
Kamu nggak usah permasalahin.
Berapa besar aku harus ngeluarin uang itu?
Buat pengobatan kamu.
Masalah uang kan bisa aku cari lagi.
Jadi aku minta tolong sama kamu.
Kamu mau melanjutkan pengobatan itu ya?
Kalau kamu ngerasain sakit.
Aku pun bisa ngerasain itu.
Kamu harus mau melanjutkan pengobatan itu.
ya kalau kamu sungkan
ya kalau kamu sungkan
Kan.
Anggap aja aku ngelakuin semua itu.
Karena aku gak mau kehilangan kamu.